Kau wanita pendusta, Anjeli.
Kau akan menanggung akibatnya.
Lebih baik sekarang kita kembali, Paman.
Hari ini adalah hari Sukra bulan Srawana.
Hari di mana kau lahir ke dunia ini, putriku.
Berarti malam ini ulang tahun aku, Bunda.
Dan sejak dahulu, setiap di malam ulang tahunmu, kau selalu merasakan demam tinggi seperti ini.
Kenapa harus seperti ini, Bunda?
Itu karena tanda lahir ini, sayang.
Ini bukanlah tanda lahir biasa.
Ini tanda lahir yang menyimpan kekuatan yang sangat besar.
Kekuatan apa, Bunda?
Kau akan mengetahuinya.
Di saat usiamu sudah 14 tahun, di situlah kekuatan yang sangat besar muncul.
Pada hari ulang tahunku yang ke-14, jatuh pada malam hari ini.
Apakah berarti kekuatanku mencapai puncaknya?
kau akan mengetahuinya
Aku
Aku.
kau akan mengetahuinya
kau akan mengetahuinya
kau akan mengetahuinya
aku akan mencoba mengukuh diri ini
Benar.
Kekuatanku sangat dahsyat.
Aku harus cepat pergi dari tempat ini sebelum nenek iblis itu datang.
Sekarang bersiaplah untuk memberikan bola mata Rangga Soka kepadaku.
Ya Allah, jika memang ini jalan satu-satunya untuk menyelamatkan ibundaku.
Maka kuatkanlah aku dari rasa sakit yang akan menimpaku.
Ini dia yang kutunggu-tunggu.
Akhirnya aku mendapatkan juga bola mata Rangga Soka.
Kenapa ini terjadi lagi?
Apa yang terjadi padanya?
Apa dia sedang berpura-pura kesakitan?
Jangan-jangan yang terjadi ketika mataku dan matanya saling berpandangan.
Ini adalah padepokan di mana aku dan Anjali belajar ilmu kanuragan.
Sebelum si pengacau itu datang.
Yang tidak lain adalah sahabat karibku sendiri.
Aku dan Anjali sudah bertunangan saat pertama kali dia datang ke sini.
Rangga Soka menyukai Anjali dan nyaris memperkosanya.
Tapi Anjali mempertahankan kehormatannya.
Hingga merelakan kedua matanya.
ketika dia membuka kudamatanya
Aku
Aku.
Itu dia.
dia akan menerima kudamatanya
Rangga Soka!
dia akan menerima kudamatanya
itu dia si pianat
Dia tidak bisa mendengarku.
Kita dalam keadaan sukma.
Di dalam masa lalunya Rangga Soka.
Sekarang kita ikuti Rangga Soka.
Agar kita tahu.
Aku tidak bisa menerima cintamu.
Kekasihmu adalah sahabatku sendiri.
Apa yang kau bicarakan barusan?
Aku benar-benar mencintaimu.
Aku rela meninggalkan Pakeling.
Asal kau mau bersama.
Aku.
aku ingin mencintaimu
aku ingin mencintaimu
aku ingin mencintaimu
aku ingin mencintaimu
Itu pasti tidak mungkin.
Tapi dia adalah calon suamimu, Anjali.
Tapi aku tidak mencintai dia.
Setelah kau datang.
Aku makin sadar kalau aku mencintaimu.
Kenapa kau bicara seperti itu?
Tenangkanlah dirimu, Fakli.
Lebih baik kita teruslah melihat.
Agar kita mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Pak Keling sudah aku anggap sebagai
Aku tidak mungkin mencintai wanita yang dicintai oleh sahabatku sendiri.
Lupakanlah Pak Keling.
Jika kau mau menerimaku, maka kita akan pergi dari sini.
Kita akan pergi meninggalkan Pak Keling.
Agar kau tidak merasa bersalah kepadanya.
Aku tidak akan mengkhianati sahabatku sendiri.
Jika kau tidak mau menerima cintaku,
Lebih baik kau mati di tangan.
Kau wanita pendusta, Anjeli.
Kau.
Akan menanggung akibatnya.
Lebih baik sekarang kita kembali, Paman.
Kau tidak mencintai Pak Keling sama sekali.
Kau telah berbohong.
Bohong.
kau tidak mencintai rangga soka

Kau lebih mencintai Rangga Soka daripada Pak Keling.
Dasar wanita pendusta.
Aku sudah tahu semuanya.
Kamu jangan percaya sama ucapan dia.
Dia hanya ingin mengadu domba kita.
Aku hanya mencintaimu, Pak Keling.
Dan aku tahu.
Matanya membawa aku ke masa lampau.
Aku melihat langsung.
Ketika kau merayunya.
Dasar perempuan pendusta!
Jadi selama ini kau hanya memanfaatkanku.
Keling, tolong dengarkan penjelasanku dulu.
Diam!

Sampai di sini.
Aku sudah tahu semuanya.
Kurang ajar.
Kamu sudah tidak ada lagi gunanya.
dari atas dirimu

Aku